KPU optimistis proses rekapitulasi tingkat nasional nantinya akan selesai sesuai jadwal, yakni 20 Maret 2020.
Bahkan ada kemungkinan selesai lebih cepat.
Hal itu disampaikan oleh Komisioner KPU August Mellaz.
Meski terjadi dinamika di tingkat kota, provinsi maupun di luar negeri.
Agus yakin masa tenggat penghitungan suara tidak akan terganggu.
Maret, mau tidak mau kan kami harus pastikan itu ya.
Makanya sekarang proses yang setiap hari kita juga sampaikan ke publik itu ada.
Dilakukan juga secara terbuka, ada juga bagian-bagian yang kita mitigasi bagaimana perkembangan rekapitulasi yang sedang berlangsung di tingkat provinsi.
Kita akan pantau proses rapat rekapitulasi atau rapat.